untuk saat ini aku udah bener bener muak dengan kamu
Aku gak mau bicara apa pun dengan kamu. Untuk saat ini.
Kamu gak sudi bicara sama aku.
Kenapa kamu gak bela aku dan anak kita?
Fasilitas yang ada.
Ya Allah, kok capek banget.
Elsa sekarang udah ketangkap.
Lo itu gak sepintar apa yang lo pikirkan, Elsa.
Sepintar-pintarnya lo kabur.
Lo gak akan pernah bisa menyembunyikan kebenaran.
Kak Angga udah pulang.
Gimana ya hasil penyergapan Elsa?
Enggak, kamu gak apa-apa kan?
Tadi aku lihat TV.
Terus aku lihat kamu ikutan ngejar-ngejar Elsa sama Ricky.
Kamu gak apa-apa kan? Kamu gak ada yang luka kan?
Aku suka kalau kamu kayak begini.
Berarti kan kamu sayang sama aku.
Aku baik-baik aja.
Tadi di TV kamu ngeliat aku gimana?
Ganteng gak? Ketampanan aku gimana?
Orang aku nanya serius.
Ya aku juga serius.
Mau jawab jujur atau enggak?
Jujurnya jujur aja atau jujur banget?
Jujur banget sayang.
Coba kamu jujur banget.
Bukan cuma ganteng.
Tapi kamu tuh berani banget tadi.
Dan kamu emang udah bener-bener bantuin Al dari awal sampai Elsa akhirnya ketangkep.
Sekarang kamu makin cinta sama aku.
Apaan sih kamu?
GR kan, baru juga dibilangin kayak gitu.
Yaudah sana kamu mendingan istirahat deh.
Kasian kamu capek.
Ini aku juga bentar lagi mau istirahat kok.
Kalau gitu aku juga mau istirahat ya.
Oke, dadah sayang.
Taruh sini.
Terus Bu Sarah udah dibebasin kan?
Ini, Dek, dengerin ya. Kakak juga mau terima kasih sama kamu.
Berkat kamu kasih bukti ke kantor polisi juga waktu itu.
Tante Sarah akhirnya dibebaskan.
Dan Elsa juga udah ditangkap.
Cuman untuk ke depannya kakak sih belum tahu pasti ya.
Karena bisa dibilang tindakan Natasara ini kan termaksud kriminal.
Membela orang yang salah.
Ya, doa aja yang terbaik, mudah-mudahan ke depannya semua jauh lebih baik.
Ya, cuma bisa berharap.
Semoga yang terbaik ya, Kak.
Eh, ini.

Buat aku sih.
Tapi kalau kakak mau ya udah minum aja.
Bagi dua gimana?
Kamu capek banget ya.
Sebenarnya aku udah lega sih, Mas.
Terima kasih ya.
Semuanya berkat kamu, Mas.
Mungkin aku masih dicap sebagai pembunuh.
Dan aku gak tahu aku harus gimana.
Akhirnya Tuhan menghadirkan.
Nah, sekarang istirahat ya.
Kasian si balon biru.
Kamu begadang terus.
Jadi anak antukan dia.
Besok juga kan pasti kamu akan dipanggil polisi lagi.
Pasti polisi akan meminta keterangan kamu juga.
Proses ini masih panjang, Din.
Sampai Elsa divonis di pengadilan.
Ya, jangan capek-capek ya.
Mau ngapain sih?
Kamu sebagai suami terbaik.
Dan ayah terbaik.
Saya juga nobatkan kamu menjadi istri terbaik dan ibu terbaik versi Aldebaran Alfahri.